Jadi temuan teman-teman penguji kemarin posisinya ngunci, dan pada saat kendaraan diangkat juga roda belakang ini nggak berputar.
Karena pada saat ini kan kendaraan Hino RK 260 ini adalah full air brake, jadi ketika dua sumbu handbrake ditarik, maka roda belakang harusnya ngunci.
Dan ketika diangkat, roda belakang mengunci.
Jadi di sini kalau kesimpulan awal dari penjelasan penguji, satu, handbrake-nya ngunci, dua, posisi roda belakangnya ngunci.
Jadi ya bekerja. Cuma bekerjanya seberapa besar yang ini akan kita.
Pak, kalau informasi yang viral, Pak, di medsos ada anak kecil yang bermain di gimana, Pak? Kemungkinannya, Pak?
Kalau saya melihat kemungkinan itu tipis ya.
Pertama nih ya, temuan di lapangan ya.
Kemudian pada saat diangkat rodanya terkunci.
Kemudian yang ketiga, ketika kita lihat videonya, turunnya juga nggak cepat.
Jadi ketika saya tanya saksi di lapangan juga dia cepat tapi nggak cepat banget.
Artinya bahkan dia sempat lambat.
Nah, ini menunjukkan ada yang nahan.
Yang nahan apa? Ya handbrake itu.
Jadi kemungkinannya kecil kalau handbrake-nya dirilis.
Nggak berubah ya? Berarti nggak ada bocor ya? Tar dulu ya. Mas Uli.
Iya.
itu.
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih
ini kecil nih